Lu kenapa bingung, Put?
Lu seharusnya seneng dong karena lu tuh udah ketemu sama kedua orang tua lu.
Yaitu Om Roy sama Tante Citra, ya kan?
Iya, gue senang, tapi masalahnya.
Mereka itu gak terima gue apa adanya.
Malah mereka suruh gue untuk keluar kota.
Dan abis itu gue bener-bener dirubah latar belakangnya.
Ya ampun Putri.
Sebenarnya lo tuh harus bersyukur.
Putri gak akan menikah dengan siapa pun.
Dan saya tidak akan.
Pernah membiarkan anak saya menikah sama laki-laki.
Pergi kamu, pergi kamu.
Raja, kamu jangan pergi, Raja.
Raja, jangan tinggalin aku, Raja.
Aku akan tetap nikahin kamu.
Aku tuh udah janji sama Pak Lemos.
Kalau misalkan aku ingkar janji.
Takutnya berdampak buruk sama keluarga aku.
Kalau aku akan bertanggung jawab menikahi kamu.
Mama dan papa.
Janji kita akan mengganti.
Semua waktu yang sudah terbuang.
Selama kita berpisah.
Sementara akan mengirim kamu keluar kota.
Sampai anak itu lahir.
Ini buat kebaikan kamu.
Supaya kamu bisa tenang.
Nggak mikirin hal-hal yang ada di sini.
Kalau anak itu lahir,
Papa akan kirim anak itu ke panti asuhan.
Putri gak mau.
Putri akan ngurus anak ini sendiri.
Kamu dengerin dulu penjelasan Papa ya.
Ini demi kebaikan kita semua.
Kalau anak yang papa temukan.
Ternyata jadi korban pemerkosaan.
Untuk merekayasa latar belakang kamu.
Ini untuk kebaikan kamu.
Jadi kamu jangan mikirnya.
Yang macem-macem ya, Nak, ya.
Dan kamu akan.
Claudia, Roy Darmawan.
Yang lebih elegan.
Harus banget ya Putri berubah.
Emang gak bisa Putri seperti sekarang?
Enggak, enggak.
Kamu gak harus berubah.
Kamu tetap bisa jadi putri yang.
Claudia yang sama.
Kami ingin melindungi kamu.
Masa depan kamu.
Mama takut orang-orang di luar sana.
Menilai kamu dari latar belakang kamu.
Dari siapa yang sudah membesarkan kamu.
Kalau mereka tahu kondisi kamu.
Nanti kamu akan terus-terusan dihantui oleh masa lalu kamu.
Apa yang kami lakukan.
Adalah yang terbaik buat kamu. Saat gue lagi bingung banget.

Apa adanya. Malah mereka suruh gue untuk keluar kota.
Dan abis itu gue bener-bener dirubah latar belakangnya.
Ya ampun Putri.
Sebenarnya lo tuh harus bersyukur sama Allah karena lo tuh udah dipertemukan sama kedua orang tua lo.
Emang iya sih, kalian tuh harus butuh pendekatan dulu.
Dan lu juga harus kasih kesempatan juga buat kedua orang tua lu.
Biar bisa mengenal lo juga, Put.
Dan kasih yang terbaik buat lo.
Percaya sama gue.
Kamu ambil uangnya. Itu.
Sebagai tanda.
Terima kasih saya karena selama ini sudah.
Sekarang pergi jauh-jauh dan jangan pernah muncul lagi.
Ya, itu enggak yes. Kurangnya wow bingits. Enak aja mau kasih saya uang cuma segitu.

Sampai dia cantik seperti itu.
Masa mau diganti sama uang sebesar itu?
Rayanya sih wow bingit.
Pelita hati, pelit. Jadi sekarang maunya

Mau uang bulanan? Atau saya tidak akan pergi.
Ninggalin kehidupannya Putri. Dan selainnya itu, saya
Juga mau mobil yang terbaru.
Yang membuat semua orang.
Terbelalak matanya begitu melihat saya. Saya terlihat.
Sebagai orang kaya. Bisa? Kamu bisa, saya janji.
Semua masa lalu kehidupannya.

Sama lo kalau gue tuh gak akan.
Karena ini demi status anak yang lu kandung.
Setelah anak itu lahir.
Seenaknya banget ya lo.
Lo udah atur semuanya.
Tapi gue tahu apa yang akan dilakukan Om Roy dan Tante Citra.
Mereka akan membuang anak itu.
Jadi mendingan kita nikah.
Setelah anak itu lahir, kita cerai dan gue akan urus anak itu.
Sekarang terserah lu.
Atau lu mau anak itu hidup di panti asuhan selamanya?
Dan menjadi anak tanpa status.

sianya ternyata bisa di dalam diri lo